Sementara itu melalui akun YouTube resmi Kementerian Kelautan dan Perikanan Republik Indonesia.
Menteri Susi Pujiastuti mengunggah tanggapan atas pelarangan menenggelamkan kapal.
Menurut Menteri Susi, penenggelaman kapal adalah amanat undang-undang yang telah dikuatkan oleh putusan pengadilan.
Video ini juga ditautkan ke akun Twitter resmi KKP @kkpgoid.
Yang saya lakukan dengan tenggelam-tenggelamkan penenggelaman kapal itu adalah sebuah tugas negara.
Menjalankan amanah daripada Undang-Undang Perikanan kita nomor 45 tahun 2009.
Penenggelaman kapal dari kapal-kapal pencuri ikan asing yang mencuri ikan di Indonesia itu diatur dalam undang-undang tadi.
Jadi bukan ide Susi Pudjiastuti, bukan pula ide Pak Jokowi.
Tetapi Pak Jokowi memerintahkan dengan ketegasan beliau.
Untuk kita bisa mengeksekusi Undang-Undang Nomor 45 Tahun 2009.
Agar supaya pencurian ikan yang begitu masif di Indonesia bisa selesai.
Kita nantikan saja bagaimana akhir dari aksi berbalas pantun antara
Menko Maritim Luhut Binsar Panjaitan dengan Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti begitu ya.
Prosedur penenggelaman kapal asing ilegal yang terbukti melakukan praktik pencurian ikan.
Diatur dalam pasal 69 Undang-Undang Nomor 45 Tahun 2009 tentang perikanan.
Pasal 69 Undang-Undang Nomor 45 Tahun 2009 ayat 1 menyatakan.
Kapal pengawas perikanan berfungsi melaksanakan pengawasan dan penegakan hukum.
Di bidang perikanan dalam wilayah pengelolaan perikanan negara Republik Indonesia.
Sementara ayat 4 menyatakan dalam melaksanakan fungsi sebagaimana dimaksud pada ayat 1.
Penyidik dan atau pengawas perikanan dapat melakukan tindakan khusus.
Berupa pembakaran dan atau penenggelaman kapal perikanan asing.
Yang berbendera berdasarkan bukti permulaan yang cukup.